Produser lapangan CNN Indonesia Adia Fitriana saat ini berada di gedung KPK Jakarta.
Adea, setelah disahkan revisi Undang-Undang KPK banyak sekali penolakan.
Seperti apa suasana di gedung KPK saat ini?
Ya, selamat malam Putri. Saya tidak begitu jelas mendengar pertanyaan Anda.
Karena memang saat ini di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sedang ada aksi begitu terkait dengan revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
Tentang Komisi Pemberantasan Korupsi yang siang tadi akhirnya disahkan oleh DPR.
Ini memang kami hingga saat ini masih menantikan statement resmi.
Dari pihak Komisi Pemberantasan Korupsi terkait hal ini.
Apa selanjutnya langkah dari KPK terkait revisi yang tadi sudah disahkan?
Apakah akan melakukan uji materi atau seperti apa?
Ini memang belum ada statement resmi.
Dari pihak KPK, baik dari pimpinan, dari wadah pegawai KPK.
Ataupun dari jubir Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namun hal ini sebenarnya tadi sempat kami tanyakan juga kepada Ketua Wadah Pegawai KPK.
Yakni Yudi Purnomo terkait dengan apa sebenarnya langkah selanjutnya dari KPK.
Karena kita tahu bahwa selama ini internal KPK, pegawai KPK.
Ini mayoritas kemudian menolak adanya revisi Undang-Undang KPK.
Yang dinilai justru melemahkan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan menanggapi hal ini tadi Ketua
Wadah pegawai Yudi Purnomo ini mengatakan bahwa KPK hingga saat ini.
Masih melakukan konsolidasi terkait dengan apa langkah apa yang kemudian akan diambil.
Menanggapi revisi yang tadi disahkan siang tadi dan malam ini.
Putri, di KPK ada aksi yang kemudian digagas oleh wadah pegawai KPK.
Undangannya tadi kami dapatkan pagi tadi langsung dari Ketua Wadah Pegawai KPK.
Yakni Yudi Purnomo, hari ini, malam hari ini.
Sejumlah pegiat anti korupsi hadir dari Yayasan Lembaga Bantuan Hukum Indonesia atau YLBHI.
Tadi ada Ketua Asfinawati, terus kemudian ada sejumlah pihak dari ICW.
Begitu ada Kurnia Ramadana, ada Laula Esther tadi kami sudah pastikan memang sudah hadir di sini.
Kemudian ada peneliti ICW lainnya. Tadi juga kami sempat menyaksikan ada Bambang Wijayanto.
Yang merupakan mantan pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi juga hadir.
Di KPK malam hari ini tadi sebelum saat ini memang ada penampilan dari Efek Rumah Kaca.
Holil dan kawan-kawan begitu. Kemudian nanti dalam informasi yang saya dapatkan, aksi juga.
Salah satunya ini ada pengangkatan dari miniatur kuburan yang merupakan simbol dari turut berdukanya.
Para pegiat anti korupsi ini terhadap punahnya.

Pemberantasan korupsi Indonesia sejak disahkannya revisi Undang-Undang KPK siang tadi oleh DPR RI.
Hari ini sejumlah pegiat korupsi dan juga pegawai KPK pun kemudian membanjiri halaman depan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk kemudian sebagai tanda keprihatinan, sebagai tanda duka cita atas punahnya usaha pemberantasan korupsi di Indonesia.
Sejak revisi Undang-Undang KPK disahkan oleh DPR.
Baik, Adea, terima kasih langsung dari gedung KPK.